Belum lama ini, seorang pengemudi taksi online terluka parah.
Usai berduel dengan perampok yang ingin mengambil harta dan mobil korban.
Aksi kejahatan seperti ini tentu bisa menimpa kapan pun dan di mana pun.
Kaum hawa kerap menjadi sasaran empuk tindak kriminal di jalanan.
Senior trainer dari Jakarta Defensive Driving Consulting menyebut,
Masyarakat perlu membiasakan diri untuk berpikir dan bersikap lebih awas.
Terhadap kondisi sekitar, situasi perjalanan, dan lingkungan yang dituju.
Dengan lebih waspada, kita akan menjadi lebih siap dan responsif.
Terhadap sesuatu yang terjadi di sekitar.
Sikap waspada itu harus ada sejak awal. Sejak awal.
Jadi lebih ke behavior kita ya, lebih ke behavior kita. Karena sejatinya yang namanya kecelakaan.
Pada umumnya ya, yang namanya kejahatan, kecelakaan.
Itu sebenarnya faktornya dari diri kita sendiri.
Kita memancing diri kita masuk ke dalam hal tersebut.
Agar lebih aman, penting bagi para pelaku perjalanan untuk memilih waktu perjalanan yang baik.
Waktu yang disarankan adalah pagi hingga sore hari ketika langit relatif lebih cerah dan terang.
Kedua, gunakan kaca film mobil yang cukup gelap untuk mengurangi resiko menjadi target aksi kejahatan.
Selanjutnya, pastikan rute perjalanan yang dilalui jauh.
Dari lokasi rawan.
Di sisi lain, kita juga perlu mengetahui rute alternatif dan melakukan variasi rute perjalanan.
Sebagai langkah antisipatif menjauhkan diri dari pengintai.
Selain itu, penting pula untuk membekali diri dengan pepper spray.
Benda tersebut bisa Anda gunakan sebagai senjata dalam kondisi terdesak.
Semprotkan ke bagian mata lawan, otomatis membuat mata orang yang ingin berbuat jahat menjadi pedih.
Karena kandungan alkohol pada cairan tersebut.
Ketika Anda sudah melakukan tindakan preventif, namun kejadian buruk yang tidak diinginkan menimpa Anda,
Upayakan untuk tetap mengutamakan keselamatan diri Anda.
Karena pada dasarnya tidak ada yang lebih penting ketimbang nyawa Anda.
Larissa Aradia, Imam Muhairib, Jakarta.